Yang awalnya dijajakan di kawasan Cikini adalah Soto Betawi Haji Ma'ruf. Usaha Soto Betawi milik Haji Ma'ruf ini dirintis.

Buatannya dengan cara memikul.

Eksis loh hingga saat ini. Anyway, kini warung soto Betawi yang terkenal dengan cita rasa otentiknya sudah di

Pertama dari sang kakek. Sebenarnya kalau bisa dibilang nih, kita ini kan resep dari zaman kakek sampai sekarang nggak pernah berubah kan. Nah, untuk santan susu pertama soto Betawi bisa dibilang ya.
Soto Ma'ruf lah pelopornya. Yap, rasa otentik kuah santan susu soto Betawi ini memang dicintai.

Masa ke masa yang terpikat oleh kenikmatan soto Betawi tersebut. Mulai istri Presiden
Pertama RI Soekarno Fatmawati, keluarga Cendana pada era Presiden
Soeharto, Presiden Gus Dur, hingga Presiden Jokowi. Biarpun nggak ditambah MSG atau penyedap, tapi rasa dari kuah soto Betawi ini tuh tetap gurih ya. Gurih dari rempah dan juga campuran santan susu yang khas. Nah, kalau Anda mencicipi soto Betawi Haji Ma'ruf ini, Anda bisa pilih isian daging.
Diakui Mufti, konsistensi rasa membuat rumah makan ini tetap bertahan hingga saat ini.
Kenapa Soto Ma'ruf bisa bertahan sampai sekarang?
Dari zaman dulu sampai sekarang rasa tidak pernah berubah gitu.
Nah, Soto Ma'ruf ini kita bukan yang bilang yang paling enak.
Tapi kalau misalkan mau yang paling otentik, ya ke Soto Ma'ruf.
Gak cuma terkenal sama sotonya, rumah makan Betawi ini juga dikenal karena cita rasa satenya.
Gurih dan empuk daging pilihan sate kambing atau sapi.
Siap menemani soto Betawi yang Anda santap.
Konon instruksi pertama.
Insinyur Soekarno pada saat menjabat sebagai presiden adalah minta dibakarkan sate ayam 50 tusuk.
Bang, sate ayam 50 tusuk ya.
Sate ayam 50 tusuk.
Yap, konon itulah perintah presiden pertama kita, Insinyur Soekarno, nggak lama setelah dilantik sebagai presiden pada Agustus 19.
Bung Karno itu bercerita ini berkaitan dengan beliau mendiktekan gitu.
Cerita-cerita kepada Cindy Adams di dalam bukunya yang terkenal sebagai Penyambung Lidah Rakyat itu.
Dikisahkan dalam buku bertajuk Penyambung Lidah Rakyat karya Cindy Adams.
Kala itu PPKI melantik Soekarno dan Hatta dalam acara yang sangat sederhana, tanpa kirap atau pesta perayaan.
Abis dilantik nih, Presiden Soekarno yang memilih pulang berjalan kaki ke rumahnya.
Saat melihat seorang penjual sate ayam di pinggir jalan.
Bung Karno yang meminta dibakarkan 50 tusuk sate, lantas menyantapnya langsung di tempat hingga habis.
Berbagai sumber menyebut kala itu proklamator kita menyantap satenya langsung di pinggir jalan, bahkan dekat dengan selokan.
Nah, momen menyantap habis sate ayam yang dipesannya seolah jadi cara Bung Karno merayakan pelantikannya dengan cara yang sederhana.
Kesederhanaan proklamator kita juga tercermin dalam pilihan makanan yang jadi favoritnya.
Sejarawan Rusdi Husein menyebut sayur lodeh menjadi salah satu masakan kesukaan Bung Karno loh.
Bung Karno itu besar di kota Surabaya.
Ya tahu kan makanan Surabaya apa ya dan sebagainya.
Tetapi ketika dia pindah ke Bandung, dia memiliki lidah yang cocok dengan makanan-makanan daerah Jawa Barat.
Salah satu yang menarik adalah sayur lodeh.
Mencicipi kuliner yang udah eksis sejak zaman pra kemerdekaan membuat saya seperti kembali ke masa lampau.
Meski masih dalam kondisi yang tak seleluasa kini, faktanya soal lidah dan rasa.
Selera rakyat dari masa ke masa tak jauh berbeda.
Soto Betawi dan sate jadi contoh nih bagaimana santapan yang tetap dicintai hingga saat ini.
Nabila Putri, Windri Hawadis, Jakarta.